Karena kamu itu nggak.
Kamu nggak ngerasain apa yang aku rasain.
Kamu memukul aku beribu-ribu kali.
Itu tidak akan merubah keputusan aku lah.
Jadi ternyata aku tuh salah ya nilai seorang Satria.
Kamu tuh gak lebih dari seorang yang pengecut.
Mengasihani diri sendiri.
Dan selalu lari dari masalah.
Untuk menanggung kesedihan itu.
Kamu tuh gak cuma buta.
Tapi ternyata kamu benar-benar pengecut.
Gak laki banget sih kamu.
Kamu jangan asal ngomong aja.
Aku ini bukan pengecut.
Aku lebih baik mati daripada jadi pengecut.
Aku bukan pengecut.
Ya udah buktiin dong.
Kalau emang bukan pengecut, hadepin semua masalah kamu.
Yaudah, ayo pulang.
Sekarang kita pulang aja yuk.
Aku

apa sih dirimu ini

Kamu minum dulu.
Aku begitu benci sama kamu.
Rasanya sekarang ini aku ingin bikin kamu menderita.
Bikin kamu bisa ngerasain apa yang Satria rasain selama ini.
Tapi kamu masih sempet-sempetnya nawarin aku minum.
aku benci kamu
sampai jumpa lagi